Selanjutnya, saudara, motif pembunuhan anak usia 7 tahun oleh tante di Kabupaten Tangerang, Banten akhirnya terungkap.
Pelaku bunuh keponakannya karena sakit hati tak diberi pinjaman oleh ibu korban yang tak lain adalah kakak pelaku.
Korban ditemukan meninggal dunia di dekat rumahnya di wilayah Kosambi, Kabupaten Tangerang, Banten dalam kondisi tertutup terpal.
Dari hasil penyelidikan, korban dibunuh oleh tantenya.
Pelaku mengaku sakit hati karena orang tua korban alias kakak pelaku tidak memberikan pinjaman uang.
Pelaku dari hasil pemeriksaan, pelaku mengatakan bahwa dia sakit hati kepada orang tua korban.
Pada saat ingin meminjam uang, namun tidak diberikan oleh ibu korban.
Namun malahan pada saat korban datang ke rumahnya ditanya ke mana saja.
Habis jalan-jalan, kemudian bahwa mengatakan bahwa korban ibunya punya uang kan gitu.
Akhirnya di situlah timbul niat untuk melakukan perbuatan tersebut.